Calon Wakil Presiden terpilih yang juga Wali Kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka.
Melaksanakan sholat Idul Fitri di Balai Kota Solo.
Gibran tiba bersama keluarga sekitar 15 menit sebelum sholat Id dimulai.
Gibran menyalami satu persatu Forkopimda yang sudah tiba terlebih dahulu.
Sholat Id di Balai Kota ini rutin diikuti Gibran selama menjabat sebagai wali kota.
Gibran mengaku ingin bertemu dan bersilaturahmi dengan para elit politik di momen Idul Fitri.
Para tokoh, para pimpinan partai, terutama tokoh-tokoh yang kemarin.
Ikut berkontestasi ya.
Mas, untuk hari ini ada rencana ketemu Pak Jokowi dan Pak Prabowo? Iya nanti. Ya. Jadi rencananya sejauh ini untuk bertemu Pak Jokowi dan Pak Prabowo. Nah,
Selanjutnya, Gibran menggelar open house di rumah dinasnya.
Gibran bersama istri Selvi Ananda dan anaknya.
Menyalami warga yang hadir di rumah dinas Wali Kota Solo.
Gibran juga melayani warga yang ingin berfoto bersama di momen Hari Raya Idul Fitri.